Pesan apa sih?
Gak usah pura-pura, Elsa.
Aku yakin betul ini pasti ulah kamu.
Kenapa kamu kirim pesan ke
Apa yang gue udah lakuin ketahuan sama Nino.
Ah!
Papa.
Enggak, enggak.
Kalau gue angkat.
Pasti papa marah banget sama gue.
Kamu di mana, Elsa?
Kok kamu pakai teleponnya papa sih?
Aku tanya kamu ada di mana, Elsa?
Aku tuh habis dari apotik beli.
Beli salep buat kamu, sayang.
Sekarang kamu cepat pulang.
Sayang, kamu kenapa marah-marah, sayang?
Sabar ya, ini aku kena macet.
Sebentar lagi sampai kok.
Cepat pulang sekarang.
aku tunggu di rumah
Aku yakin sekali, Pak.
Ini pasti ulahnya Elsa.
Karena tidak ada satu orang pun yang bisa ambil handphone aku selain Elsa.
Iya, Papa tahu, tapi Papa minta kalian bicarakan baik-baik, jangan emosi ya.
Sayang, tadi kamu kenapa telepon aku marah-marah?
Ini papa juga kok tumben datang ke sini.
Kangen ya sama aku?
Biar aku bicara berdua dengan Elsa.
Apa pun permasalahan kalian.
Dalam rumah tangga ini.
Tolong selesaikan dengan kepala yang dingin.
Jangan menyelesaikan masalah ini dengan hati yang panas.
Nanti kalian menyesal.
aku antar papa ke depan
Bisa nggak usah senyum-senyum kayak gitu ke saya.
geli saya lihatnya ke orang aneh

Harusnya kamu tuh seneng, Mas, kalau misalkan istri kamu tuh bahagia.
Berarti kata orang-orang kalau misalkan istrinya bahagia.
Nanti suaminya rezekinya makin banyak loh.
Rezeki saya udah banyak.
Loh, rezeki itu kan bukan cuma harta doang, Mas.
Tapi rezeki itu dari hati yang bahagia.
Itu termasuk rezeki juga loh.
Jadi maksud kamu saya sakit semalam itu karena saya nggak bahagia?
Nggak, karena saya nggak gembira gitu.
Bisa nggak mingkem gitu, nggak usah senyum-senyum ke saya, mingkem.
Oke. Kalau suami aku minta aku diam, aku diam.
Aduh, gue kenapa sih?
Kok rasanya jadi nggak karuan.
Banget lihat Andin senyum-senyum kayak gitu.
Masa lo kebawa perasaan sama Andin?
Dia pembunuh Roy, Al.
Nino tadi kelihatannya emosi banget.
Aku khawatir pertengkaran ini akan sangat besar.
Ah, enggak.
Aku memang orang tuanya Elsa.
Tapi aku nggak boleh ikut campur.
Karena ini adalah urusan rumah tangga mereka.
Semoga semuanya baik-baik aja.
Sayang, ini sebenarnya ada apa sih?
Kok papa langsung disuruh pulang gitu aja?
Apa maksud kamu mengirim pesan pakai HP aku ke Andi?
Gak usah pura-pura, Elsa.
Aku yakin betul ini pasti ulah kamu.
Sekarang jawab pertanyaan.
Kenapa kamu kirim pesan ke Andin pakai HP aku?
Ya ampun sayang.
Kamu tuh kenapa sih?
Aku tuh gak ngerasa ngirim pesan apa.
Apa ke Mbak Andin.
Apalagi pakai handphone kamu.
Nih, aku malah nemu handphone kamu di dalam mobil.
Ini aku ambilin, cuma baterainya habis kali tuh.
Masih mau alasan.
Kamu tuh kenapa sih nuduh-nuduh aku?
Kamu lihat sendiri kan?
Gak ada apa-apa di situ.
Aku gak megang handphone kamu, aku gak kirim chat-chat ke Mbak Andin, enggak.
Sudah kamu hapus semuanya.
Tapi kamu gak perlu khawatir.
Bukan chat aku ke Andin yang ingin aku tunjukin.
Jujur papa tuh kaget kenapa kamu ngelakuin hal ini.
Tapi aku sama sekali nggak pernah ngirim chat seperti itu, Pak.
Katanya kamu nggak tahu handphone kamu di mana.
Papa tolong kirim aja.
Aku tahu handphone aku di mana.
Aku harus simpan bukti itu.
Aku benar-benar kecewa sama kamu, Elsa.
Aku gak mau denger apa apa.
Sayang, aku bisa jelasin semuanya.
Aku gak perlu penjelasan.
Sekarang kasih tahu sama aku.
Untuk apa kamu chat dengan Andin?
Kamu memancing Andin datang ke rumah ini?
Kamu mau nyari masalah?
Tolong dengerin aku dulu.
Aku bisa jelasin semua.

aku tidak perlu jelasin semuanya
aku tidak perlu penjelasan apapun elsa
Apa yang kamu lakukan sudah kelewatan batas.
Sayang, aku minta maaf, aku bisa jelasin semuanya, sayang.
Aku udah bilang aku tidak butuh penjelasan apa pun dari kamu, Elsa.
Aku gak mau.
Aku gak mau kayak gini, sayang.
Aku gak mau punya istri yang culas kayak kamu, Elsa.
Jadi untuk sementara.
Kita pisah dulu.
Aku gak mau pisah sama kamu, sayang.
Aku gak mau pisah sama kamu.
Aku mohon, sayang.
Aku butuh waktu, Elsa.
Aku butuh waktu untuk memikirkan semua ini.
apakah pernikahan ini pantas untuk dipertahankan atau tidak

Sudah kamu lakukan.
Itu benar-benar sudah keterlaluan.
Pikirin dulu semuanya, sayang.
Aku salah.
Sekarang aku minta kamu pergi dari sini.
Aku ingin kau pergi dari rumah ini.
Tolong kamu pergi dari sini.
Atau aku sendiri akan ngusir kamu, Elsa.
Sarapan dulu ya.
Nanti aja lah.
Lepasin, jangan kurang ajar deh.
Kok kurang ajar sih, Mas?
Kan aku istri kamu.
Mas, aku kurang ajar sih, Mas?
Kalau aku megang tangan suami orang baru kurang ajar.
Makanya kalau misalkan kamu nggak mau makan.
Aku akan pegang terus.
Aku udah bikinin loh.
Tangan saya kau pegangin terus.
Ya udah sana siapin.
Udah siap dong?
Aku udah bikinin makanan spesial buat kamu.
Ya walaupun terlihat sederhana, cobain aja dulu, Mas.
Pasti kamu ketagihan.
Tagihan deh.
Ada nasi goreng, ada ayam.
Pertama kalinya.
Masakannya Andin enak juga ya. Pinter juga dia.
Nino? Ngapain Nino?
Aku loudspeaker ya.
Apa yang dilakukan Elsa?
Itu sudah benar-benar keterlaluan.
Aku berharap kamu mau maafin kejadian pagi tadi.
Aku tahu kalau.
Kalau ternyata Elsa sudah berusaha untuk menipu kamu, Andin.
Nipu gimana maksudnya?
Aku udah minta Elsa untuk pulang ke rumah papa dan mama kamu.
Dan aku akan mempertimbangkan kembali soal rumah tangga ini.
Mas, kamu mau ke mana sih?
Kok pergi, Mas?
Sarapannya belum selesai.
Ganggu dari mana sih, Mas?
Terus kamu berharap kan?
Berharap apa ya?
Ya kalau mantan suami kamu itu cerai sama Elsa, kamu berharap kan bisa balikan sama dia?
Ya kali Mas, aku balikan sama mantan suami aku.
Dari.
pawan dari advocate com sekarang
Iya, aku tahu.
Ini pasti bisa-bisanya Andin supaya dia mendapat perhatian dari Nino.
Kenapa sih, Pak?
Andin itu kok nggak selesai-selesai, selalu bikin kacau.
Udah, jangan nyalahin Andin terus.
Ini bukan rekayasanya Andin.
Yang bener aja dong, Pa.
Latar belakangnya apa Elsa mau melakukan ini semua?
Aku nggak tahu alasannya, aku nggak tahu latar belakangnya.
Tapi yang pasti tujuannya adalah membuat Nino marah.
Dan aku sekarang yakin nih.
Mereka berdua pasti lagi berantem.
Tadi Nino itu marah besar, Ma.
Kalau emang kayak gitu keadaannya, kenapa papa pulang?
Gak mungkin, Ma.
Mereka sudah dewasa.
Dan Papa percaya sama mereka.
Mereka bisa menyelesaikan urusan rumah tangga mereka sendiri.
Aduh, mama kepikiran deh.
Oke, kalau gitu aku ke sana ya.
Udahlah, biarin mereka dengan urusan mereka sendiri.
Mereka bisa menyelesaikan ini kok.
Ya ampun, kenapa sayang?
Nino minta aku sama dia untuk pisah rumah.
Aku takut diceraiin, Ma.
Aku gak mau.
Aku cinta sama dia, Ma.
Aku gak mau.
aku gak mau
Elsa, Elsa, Elsa.
kita gak mau
apa apa sih
pak hati hati pak
Sepatunya udah.
Pak, jadi tadi gimana sih?
Sebenarnya gimana ceritanya?
Aku belum bilang sama kamu ya.
Jadi Elsa mengambil handphonenya Nino.
Dan dia merekayasa chat Nino ke Andin.
Jujur aku nggak tahu kenapa dia bikin hal seperti ini, Ma.
Udah deh, pak.
Urusan yang itu nanti aja kita bahas ya.
Elsa jangan sampai diceraikan sama Nino.
Kasian dia dong, Pa.
Atau kamu sekarang telepon Nino.
Kamu ajak dia ngomong baik baik.
Secara kekeluargaan diselesaikan semua ini.
Yaudah, nanti aku telepon Nino.
Aku akan bikin semua kumpul.
Dan kita bikin pertemuan keluarga untuk membahas masalah ini.
Aku ambil es sekalian deh buat ini ya, buat.
Yaudah deh, nanti aku kabarin ya, Pa.
Kamu mau berangkat kerja, Mas?
Saya ini bukan anak yang manja ya.
Yang sakit sedikit males buat kerja.
Katanya ada pertemuan keluarga gitu, Mas.
Kamu aja lah.
Loh, kok cuma aku doang sih, Mas?
Kamu gak ketemu mama sama papa.
Nanti mereka pikir kita bukan keluarga yang harmonis loh, Mas.
Iya juga sih.
6 bulan ini gue mesti hati-hati.
Jangan sampai Andin sama gue bermasalah.
Daripada hak adopsi Reina lepas dari gue.
Yaudah, pulang saya kerja ya.
Lepasin baju saya lecek.

Kalau kehilangan Nino, Ma.
Elsa, tenang ya.
Papa lagi panggil Nino untuk datang ke sini.
Jadi kita bisa omongin semuanya sama-sama.
Udah dong, Mama bilang tenang.
Kamu percaya kan sama mama?
Mama akan bantu kamu untuk meyakinkan Nino.
Supaya dia gak ceraiin kamu.
Udah ya, sayang.
Semua akan baik-baik aja.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau dia cerita soal pemecatan gue karena gue hamil gimana nih?
Jadi alasan Papa mengundang semuanya ke sini.
Hari ini adalah untuk meluruskan masalah yang ada.
Supaya semuanya jelas.

Apa benar kamu merekayasa chat Nino ke Andin?
Pa, jangan keras-keras.
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
Elsa.
Baru aja sadar.
Emang aku yang.
tak punya bank
jangan keras keras jauh sese bathtu
Nino.

Pak, aku tuh cuma pengen tahu.
Masih nyimpen perasaan satu sama lain itu aja.
Elsa, kamu dengar ya, dengerin papa ya.
Dasar sebuah pernikahan selain cinta adalah apa?
Kalau kamu gak percaya sama Nino.
Itu artinya kamu tidak menghargai suami kamu sendiri.
Dan satu hal lagi.
Kamu pikir aku ini suami macam apa?
Tapi sayang, aku tuh gak pernah suka kalau kamu perhatiin Mbak Andin terus.
Nino, Elsa ini udah mau mengakui kesalahannya.
Dan dia melakukan ini karena dia mau menguji kesetiaan kamu.
Udah dong, kamu jangan marah-marah.
Ini cuma hal kecil, Nino.
Ini bukan masalah kecil, Ma.
Apa yang dilakukan Elsa sudah keterlaluan.
Begini cara kamu mengetes kesetiaan.
Dengan memanipulasi keadaan.
Padahal kamu tahu sendiri Andin sudah bersuami.
Jadi mau apa?
Sayang, tapi Mbak Andin terus-terusan ganggu rumah tangga kita, sayang.
Elsa, aku ganggu rumah tangga kamu dari mana?
Asalkan kamu tahu ya, aku sangat mencintai Mas Al.
Kalau kamu emang mau ngetes Nino dan.

Itu masih ada hubungan atau enggak.
Kenapa kamu sampai telepon saya?